Seorang siswi SMP di Mojokerto tewas dibunuh oleh teman sekelasnya.
Siswa berinisial AB nekat membunuh korban.
Yaitu teman sekelasnya berinisial AE.
Hanya karena masalah sepele.
Pembunuhan dilakukan bersama temannya Ade.
Lantas apa yang membuat anak bisa melakukan tindakan kejam?
Kita akan membahasnya bersama sosiolog UIN Jakarta, Satiti Sakuntala.
Selamat malam Mbak Satiti.
Selamat malam, Mas Reza.
Kita berkaca pada kasus siswi SMP yang dibunuh oleh teman sekelasnya.
Apa yang membuat anak bisa melakukan tindak kejam seperti ini?
Ya, tentu pertama-tama kita sangat prihatin ya dengan kejadian ini.
Dan kalau yang bisa kita amati bahwa mengapa sih bisa terjadi hal ini?
Bahwa yang pertama adalah lingkungan yang tidak kondusif.
Di mana anak yang tumbuh dalam lingkungan yang penuh dengan kekerasan.
Misalnya kejahatan dan juga paparan dari obat pengaruh penyalahgunaan obat-obatan terlarang.
Termasuk tadi juga miras disebutkan tadi kan.
Dan itu mengembangkan perilaku yang negatif secara terus-menerus.
Sehingga mereka cenderung menganggap bahwa kejahatan yang seperti itu adalah hal yang wajar.
Kedua, bisa juga disebabkan oleh teman sebaya.
Kalau kita melihat dari usia usia rentang usia mereka adalah masih peer group begitu ya.
Dalam suatu komunitas yang sama, teman sebaya.
Dan itu sangat memberikan pengaruh bahwa perilaku kriminal.
Itu terbawa oleh temannya begitu ya, bahwa merasa tertarik untuk melakukan tindakan yang dianggap melanggar hukum.
Dan juga mempengaruhi tindakan anak secara negatif dan tentu mendorong mereka untuk berbuat kejahatan.
Selain itu juga faktor keluarga, masalah kedekatan dengan orang tua.
Selain itu juga masalah ekonomi yang mungkin menyebabkan orang tua harus bekerja.
Sehingga mereka tidak kurang perhatian, mendapat kurang perhatian dari orang tua teman keluarga.
Dan itu sangat memberikan pengaruh negatif.
Ditambah lagi juga kalau kita bisa cermati.
Pengaruh game online ya yang sangat sangat banyak penelitian yang tentu sudah membuktikan bahwa memang pengaruh game online.
Yang menunjukkan kekerasan itu memberikan dampak negatif pada perilaku negatif.
Pelaku kekerasan terhadap temannya.
Begitu. Itu mungkin, Mas.
Oke, baik. Banyak sekali ternyata faktor.
Yang membuat anak ini bisa berperilaku kejam begitu ya.
Tapi kalau kita analisis lagi dari motif pembunuhan ini kan karena dendam begitu ya kepada korban.
Karena pelaku diganggu saat tidur, lalu ditagih uang sebesar Rp40.000.
Hanya karena hal kecil seperti ini, pelaku emosinya meninggi.
Kira-kira apa yang menjadi penyebabnya?
Iya, nah itu juga tidak lepas dari gangguan perkembangan emosional anak ya Mas ya.
Dan juga sosial, konten-konten pornografi yang juga.
Secara eksplisit mudah diperoleh.
Kekerasan misalnya itu menyebabkan stres, menyebabkan kecemasan.
Dan rasa traumatis tentunya pada anak begitu.
Dan ini ya tentu mempengaruhi hubungan interpersonal dia terhadap temannya.
Apalagi di sini kan kalau kita bisa cermati hubungan pernah ada rasa dekat secara emosional.
Begitu ya, mantan mantan kekasih begitu. Mantan kekasih, betul. Nah,
Betul, dan itu akan memperburuk bahwa.
Oh, ini bisa saya jadikan sasaran begitu untuk dilakukan tindakan kekerasan tadi.
Oke, Mbak, ini kalau dilihat kan memang bukan kejahatan pertama yang dilakukan oleh kedua pelaku.
Keduanya sudah 12 kali melakukan aksi kejahatan seperti pembegalan.
Jambret juga, pencurian sepeda motor juga.
Sampai akhirnya polisi menemukan banyak sekali sepeda motor di rumahnya begitu ya.
Apakah eskalasi anak yang melakukan kejahatan itu selalu meningkat?
Dari yang tadi misalnya hanya melakukan kejahatan kecil.
Sampai sekarang melakukan kejahatan yang cukup keji.
Ya, pasti anak-anak pada usia remaja begitu ya.
Di situ mereka muncul ada rasa adrenalin.
Oh, ternyata ini menantang atau mungkin juga memunculkan rasa ingin bahwa.
Oh, ternyata ada kenikmatan tadi ketika dia sudah terpapar melakukan sesuatu.
Dan ada rasa yang itu dirasa untuk ingin melakukan lagi, diulang lagi, diulang lagi.
Sampai akhirnya meningkatkan kejahatannya mereka.
Ya itu pada akhirnya bisa dilakukan berulang kali begitu, Mas.
Kalau tidak ada.
lingkungan yang mendukung.
Yang membuat mereka sadar bahwa itu adalah hal yang memang tidak sepantasnya dilakukan gitu.
Oke, pencegahan seperti apa yang bisa dilakukan?
Ketika tadi kejahatan sudah dilakukan dari kejahatan kecil begitu ya.
Apa kita sebagai orang tua begitu bisa melakukan apa supaya eskalasi kejahatannya tidak meningkat?
Ya, kalau dari pandangan sosiologi kita bisa.
Ada beberapa teori ya, misalnya teori ikatan sosial.
Di situ ada social bond theory yang di
Dicetuskan oleh Travis.
yang ditutupkan oleh travis hill
Di situ berpendapat bahwa anak-anak yang memiliki ikatan sosial yang kuat dengan masyarakat.
Termasuk juga dengan keluarga, lalu dengan sekolah.
Dan juga apa namanya ya, terutama keluarga dan sekolah.
Itu cenderung memiliki motivasi yang lebih rendah untuk terlibat dalam perilaku kejahatan.
Nah, jadi kemudian yang kedua yaitu adalah teori social learning theory.
Di sini fokus bahwa pengapat.
Dan interaksi dengan orang lain di sekitarnya.
Jadi bagaimana lingkungan itu memberikan contoh begitu.
Diberikan reward ketika dia melakukan sesuatu yang baik.
Diberikan penghargaan dan juga diberikan contoh sebagai tauladan yang bagaimana berperilaku yang memang sebaiknya.
Dan kemudian juga teori kontrol sosial.
Jadi anak-anak yang memiliki sistem kontrol sosial.
Yang lemah atau terganggu itu cenderung terlibat dalam perilaku kejahatan.
Kembali lagi, kalau kita bicara tentang agen sosialisasi atau orang yang paling dekat.
Pertama adalah keluarga dan orang tua, kemudian peer group.
Pengaruh sosial sekolah dan juga media.
Media itu tentu memberikan pengaruh yang cukup kuat apalagi di era teknologi saat ini.
Gitu ya, itu harus ada kontrol yang baik ya, dan tentu dalam hal ini pemerintah yang punya peran juga untuk.
Membuat tayangan-tayangan yang kontrol sosial yang cukup utama begitu.
Baik, baik. Mbak Satiti, ini kalau kita lihat ada beberapa kasus belakangan memang yang melibatkan anak menjadi pelaku serta korbannya.
Misalnya kita mundur beberapa bulan lalu ada kasus anak yang dibunuh oleh anak juga.
Yang akan menjual organ tubuhnya begitu ya pada Januari lalu.
Apa analisa Anda terkait banyaknya remaja yang melakukan perilaku agresif ini?
Ya, beberapa anak mungkin terpengaruh ya secara emosional kembali lagi tadi oleh konten-konten kekerasan, terutama misalnya dalam game online.
Kalau boleh saya ambil contoh satu game online yaitu GTA gitu ya, Grand Theft Auto, yang ketika kita bermain game itu kita bisa menjadi siapa pun, bisa berbuat apa pun, termasuk tindakan kekerasan, termasuk pelecehan seksual, begitu, mencuri uang, mobil, dan segala macam.
Nah, itu kan tentu, wah ini kayaknya asik juga nih begitu ya. Ada muncul ketika dia tidak mendapatkan contoh yang di lingkungannya mungkin seperti itu juga.
Jadi konten-konten yang seperti itu mengandung kekerasan, tidak mendidik gitu ya. Jadi itu mengembangkan bagaimana keterampilan kognitif atau sosial mereka itu dikembangkan dengan baik gitu.
Oke, baik. Lagi-lagi pentingnya peran dari orang tua, keluarga.
Dan juga mungkin agama sebagai dinding pembatas begitu ya, agar anak tidak menjadi korban maupun tidak menjadi pelaku dari kejahatan.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini, Sosiolog UIN Jakarta Satiti Sakuntala. Selamat malam.